Hingga saat ini Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral pengganti Archandra Thar belum ditetapkan oleh Presiden.
Sejak Archandra Thar diberhentikan secara hormat sebagai Menteri ESDM pada 15 Agustus lalu, posisi itu diisi Luhut Panjaitan sebagai pelaksana tugas.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebutkan Menteri ESDM akan diisi oleh kalangan profesional dan tidak menutup kemungkinan Archandra akan kembali menjadi Menteri ESDM.
Jusuf Kalla sempat menyindir pemilihan Menteri ESDM di Kabinet Indonesia Bersatu Jilid 2 yang memilih Darwin Zaidi Saleh yang merupakan politikus Partai Demokrat mengisi posisi ini.
Setidak-tidaknya tidak lama lagi, yang dipastikan tahun inilah, ya. Mungkin dalam minggu-minggu yang akan datang lah, saya yakin Presiden akan memutuskan itu.
Kenapa harus profesional, Pak?
Begitu banyak kepentingan di situ, pengalaman.
Masa lalu kemarin waktu SBY yang kedua berasal dari Partai Demokrat, ya semuanya berakhir dengan negatif kan jadinya masalah.
Saya kira di samping profesionalismenya itu perlu diperbaiki, juga supaya jangan banyak gesekan kepentingan.
Sudah sekitar 1,5 bulan, rumor siapa dan kapan pelantikan Menteri ESDM yang baru pengganti Archandra Thar.
Terus kencang berembus.
Dan untuk mengonfirmasi siapa saja sebenarnya kandidat Menteri ESDM yang baru, kita bergabung dengan produser lapangan Nesya Megawati di Istana Negara.
Nesya, sejauh ini bagaimana tanggapan dari istana jika ditanyakan tentang siapa dan kapan penetapan Menteri ESDM yang baru?
Indra, sejauh ini pihak istana kalau ditanyakan mengenai bagaimana proses dari bursa ataupun bagaimana pemilihan dari Menteri SDM.
Termasuk juga bagaimana pelantikan Istana bungkam ataupun enggan berkomentar mengenai proses dan juga mengenai siapa calon dari pengganti Archandra.
Atau kapan pun pelantikan dari Menteri ESDM itu.
Jadi sejauh ini istana enggan berkomentar.
Tetapi kalau misalnya kita melihat apa yang disampaikan dari Wakil Presiden Yusuf Kala beberapa waktu yang lalu.
Menyatakan bahwa sebenarnya sudah ada sejumlah nama yang masuk dalam atau bursa dalam pencalonan Menteri ESDM.
Tetapi siapa orangnya dari.
Bidang apa sejauh ini memang pihak Presiden Jusuf Kalla juga enggan berkomentar.
Tapi dipastikan bahwa orang yang akan menduduki Menteri ESDM merupakan dari pihak profesional, bukan dari kalangan politik.
Dan memang yang kita ketahui memang pernyataan itu pun terhempas dari Wakil Presiden Yusuf Kala.
Dan direncanakan Presiden atau Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan bahwa nanti akan dilantik dalam waktu dekat.
Dalam kategori ataupun apa yang menyatakan dalam waktu dekat ini sejauh ini belum bisa dikonfirmasi.
Indra, apa yang dimaksud?
Atau kapan tepatnya dalam waktu dekat ini akan dilantik dari Menteri ESDM yang baru.
Karena memang sejauh ini pihak istana juga enggan berkomentar dan memang untuk pemilihan pelantikan merupakan hak prerogatif dari Presiden.
Tetapi kalau kita melihat dari sejumlah indikasi, pada tanggal 23 September yang lalu, agenda Presiden Joko Widodo adalah full seharian intern.
Dan dikabarkan bahwa Presiden Joko Widodo memanggil sejumlah tokoh yang juga yang basicnya ataupun yang menguasai bidang.
Perminyakan, gas, tambang, dan juga yang lainnya.
Tetapi sejauh ini hal ini pun juga tidak bisa ataupun istana enggan berkomentar mengenai apakah memang benar istana ataupun Presiden Joko Widodo pada agenda internal tanggal 23 September yang lalu di Bogor.
Memanggil sejumlah tokoh yang berhubungan juga dengan minyak dan gas.
Dan pada hari Senin yang lalu, Presiden Joko Widodo kembali agendanya internal dan memanggil menteri ataupun Menko Maritim yang juga menjadi PLT.
Dari Menteri SDM Luhut Binsar Panjaitan, dua kali Luhut dipanggil ke istana.
Tapi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan bahwa dia dipanggil Presiden Joko Widodo tidak berkaitan mengenai Menteri SDM.
Tetapi berhubungan juga dengan ataupun pembicaraan mengenai Blok Masela dan juga East Natuna.
Menko Luhut Binsar Panjaitan enggan berkomentar mengenai dari penunjukan ataupun bagaimana proses pemilihan Menteri ESDM yang baru.
Baik, Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebutkan kepada CNN.
Indonesia begitu bahwa sebaiknya yang diisi atau yang mengisi posisi kementerian atau menteri SDM ini adalah dari kalangan profesional.
Apakah atau bagaimana analisa Anda begitu?
Apakah memang alotnya penempatan atau segera memutuskannya siapa pengganti dari Archandra ini karena sedang pembahasan yang sedang alot antara profesional atau dari partai?
Ida, kalau kita melihat dari komitmen dari Kabinet Kerja ini bahwa nampaknya tetap pada
Profesional ataupun dari kalangan ataupun Menteri ESDM merupakan diisi oleh kalangan profesional.
Dari awal, sejak awal kabinet kerja berdiri ataupun sudah ada yang diisi adalah menteri ataupun menteri-menteri dari profesional.
Ada sejumlah komitmen dari Kabinet Kerja, ada yang menteri-menteri harus diisi dari profesional, di antara Menteri Keuangan, Menteri Pertanian, dan juga Menteri Pekerjaan Umum, dan juga Menteri SDM.
Meski demikian, meski memang Menteri ESDM ini akan diisi oleh kalangan profesional, tetapi paling tidak orang-orang yang ataupun yang mengisi
Kedudukan dari Menteri SDM juga harus bisa menguasai bagaimana perpolitikan.
Ini berhubungan juga karena menteri atau Kementerian ESDM merupakan posisi yang cukup strategis yang berhubungan juga dengan keputusan-keputusan.
Bagaimana yang juga bisa nantinya akan mengganggu stabilitas politik.
Presiden Joko Widodo dalam beberapa waktu lalu mengatakan bahwa selain mempunyai kredibilitas dan juga bisa mengetahui bagaimana strategis di bidang minyak, tambang dan juga gas, tetapi sosok
Menteri SDM yang baru harus juga berani untuk bisa melawan atau memberantas mafia yang selama ini menggerogoti anggaran negara.
Artinya walaupun memang dari kalangan profesional, tetapi menteri yang baru diharuskan bisa melihat bagaimana perkembangan perpolitikan di Indonesia saat ini.
Meski demikian, ada juga yang menyampaikan bahwa 1,5 bulan, Indra, ada kekosongan di Menteri ESDM ini dikarenakan ada sejumlah nama yang juga berkompeten, yang berkredibel.
Untuk mengisi posisi tersebut.
Dari kalangan profesional. Inilah yang akan melihat bagaimana Presiden Joko Widodo akan menunjuk ataupun melihat dari karakter masing-masing menteri.
Tetapi nama-nama tersebut pun juga sudah ada nama muncul, tetapi belum bisa dikonfirmasi lebih lanjut, Indra.
Dan memang ada sempat terdengar bahwa nama Archandra Thar kembali muncul yang juga kembali menguat akan mengisi Menteri ESDM.
Tetapi kalau kita melihat hubungan antara Menteri ESDM dan juga atau Archandra Thar dengan PLT ESDM yakni Luhut Binsar Panjaitan juga cukup dekat.
Yang menjadi poinnya adalah pada saat beberapa waktu yang lalu, sekitar sebulan yang lalu, Luhut Binsar Panjaitan mengatakan ataupun memuji bagaimana keberhasilan seorang Arcandra Tahar bisa membuat ataupun bisa memotong anggaran.
Dan juga bisa mengecilkan skema biaya dari investasi dari Blok Masela.
Termasuk Arcandra Tahar juga diajak oleh Menko Luhut Binsar Panjaitan ke Jepang untuk presentasi bersama dengan di depan Inpex Corporation yang merupakan kontraktor dari Blok Masela.
Tetapi Arcandra Tahar menyatakan tidak ikut dalam kunjungan Luhut Binsar Panjaitan ke Jepang karena ada sesuatu yang diurus di Jakarta.
Apakah memang yang diurus ini berhubungan juga dengan kursi di Menteri SDM, sejauh ini kita juga belum bisa mengkonfirmasi.
Lebih lanjut. Indra.
Baik, terima kasih Nesya Megawati melaporkan langsung dari Istana Negara.